Gue nggak mau bikin.
Kalau bikin Ina sedih.
Mas, Rena happy banget ya.
Dia pasti kangen sama teman-teman di sekolah.
Kalau di sekolah aku kan ada gurunya.
Kalau di sini ada nggak?
Karena ini hari yang spesial.
Gurunya juga harus spesial.
Jadi yang jadi guru.
Di sekolah buatan ini.
Yeay, Mama jadi bu guru aku.
Iya, yaudah kalau gitu sekarang mama jadi guru ya.
Berarti anak-anak semuanya yang ada di sini.
Sekarang kita coba bikin baloknya.
Saya angkat telepon dulu ya.
Pagi ini gue harus kasih laporan ke bos.
Ya, Vel? Oh iya. Iya, saya ke kantor sekarang ya. Terima kasih.

Tanya dulu deh, gue butuh kunyit nih pokoknya. Buat apaan? Ini lagi gambung. Gue
Tuh abis makan ayam sambalnya.

Sekarang lo gak perlu ribet lagi cari kunyit.
Proma Herbal ini dilengkapi dengan 8 bahan herbal.
Seperti kunyit, jahe merah, madu, royal jelly, dan bahan berkualitas lainnya.
Lengkap banget dong ya, Re. Gue mau cobain dong.
Proma Herbal juga aman loh.
Diminum sebelum atau setelah makan.
Bisa juga dicampur air hangat.
Gue jadi gak perlu ribet lagi nih nyari bahan-bahan.
Tinggal minum Promag Herbal aja.
Herbal yang praktis.
Proma Herbal ini alami.
Jadi aman dikonsumsi jangka panjang juga loh, Liv.
Percaya deh gue sama Promag Herbal.
Kan gue udah buktiin sendiri.
Nih, gambung gue juga udah mendingan, Re.
Kan berkhasiat membantu meredakan gangguan lambung.
Seperti mual dan muntah.
Perih ulu hati dan kembung atau sebah.
Pokoknya udah dipercaya deh.
Jadi nggak perlu ribet nyari kunyit lagi deh.
Kalau gambung, tinggal minum Promag Herbal aja.
Gue juga harus stok banget nih buat di rumah.
Jadi pas Gambung.
Proma Herbal ini juga bagus untuk tingkatin daya tahan tubuh.
Di masa pandemi kayak gini.
Promag Herbal khasiatnya maksimal.

Jangan nyusahin Ovan, jangan nakal di sini ya. Oke. Udah, saya langsung balik ya. Oke, udah ya Al ya. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sekarang lanjut bikin apa ya?
Om, aku mau anterin Mas Al dulu ya.
Kamu ngapain di sini?
Mau nganterin kamu.
Ya buat apa?
Ya nganterin aja.
Emang nggak boleh?
Udah, kamu balik lagi ke sana.
Itu bukan ibu hamil.
Yang ibu hamil tuh kamu yang harus diantarin tuh kamu, bukan saya.
Saya yang takut kamu kenapa-napa kalau kamu nganterin saya.
Udah saya anterin ke ruangan Om Irfan lagi.
Ngapain? Nggak usah, aku aja sendiri.
Gak usah, Mas.
Masa bolak-balik sih?
Aku anterin kamu, kamu anterin aku.
Gitu-gitu aja terus nggak kelar.
Ini kalian berdua setiap hari kayak pengantin baru gini.
Nggak gitu, Om. Ini.
Andin ini susah sekali dibilangin, Om.
Biarin aja Om Irfan tahu.
Kalau kamu tuh suka lari-lari, lompat-lompat.
Makanya saya anterin ke sini buat jagain.
Dan lagi pula kan dalam kondisi kayak sekarang ini saya juga harus waspada.
Gak ada yang tahu kan kalau misalkan Iqbal atau anak buahnya ada di kantor Om.
Om paham kok.
oke sampai jumpa